Ini izin yang mulia, masih ada beberapa lagi.
Ada pembicaraan yang mulia dari.
Yang bernama Stephen Lumowa.
Termasuk pengambilan suara Gerindra dengan segala cara.
Tadi kertas yang lain nggak begitu.